Kami ajak Anda kembali ke informasi menjual pulau gegerkan warga.
Ini Pulau Malamber di Mamuju, Sulawesi Barat.
Dikabarkan sudah dijual oleh salah seorang warga seharga 2 miliar rupiah.
Polisi tengah melakukan penyelidikan dan untuk mengungkap dugaan tindak pidana dalam proses jual beli pulau ini.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon.
Dengan Camat Bala Balakang, Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat.
Ada Bapak Juara. Pak Juara, selamat sore waktu Jakarta.
Selamat sore, Bu.
Pak Juara, kami ingin mendapatkan konfirmasi apakah betul sudah terjadi proses jual beli Pulau Malamber ini?
Jika benar, siapa pihak penjual dan juga pembeli Pulau Malamber ini, Pak Juara?
Betul Bu, sudah terjual itu Pulau Malamber.
Yang membeli itu atas nama Abdul Ghafur, Bupati Penajam.
Yang si penjual ini namanya si Rajab.
Yang harganya 2 miliar dan DP.
Sudah dikasih DP 200 juta.
Apakah surat dari uang muka ini sudah diketahui oleh pihak terkait, pihak kepolisian begitu, Pak?
Sudah saya sampaikan sama Anu karena kebetulan kemarin dulu saya sudah dipanggil dari kepolisian itu.
Saya diperiksa, saya sudah laporkan begitu.
Itu sudah dipanggil juga yang si penjual itu.
Informasi yang Anda ketahui bagaimana proses jual beli ini kemudian terjadi?
Apakah melalui prosedur yang tepat?
Begini Bu, ini masalah tidak tepat dengan tidak melalui dengan prosedur Bu.
Soalnya ini pulau yang terjual ini saya tidak ketahui.
Seandainya bukan Pak Bupati yang memanggil saya untuk mau diselesaikan ini pulau.
Makanya saya kaget itu waktu saya dipanggil dengan Pak Bupati.
Bilang selesaikan pulau itu.
Kapan kamu tidak selesaikan, ini bahaya kamu ini.
Jadi di situ saya heran terjualnya ini pulau tanpa saya ketahui ini masalah pulau ini.
Ada perbincangan apa dengan Pak Bupati, Pak Juara, mengenai Pulau Malamber?
Apa alasan beliau membeli Pulau Malamber ini?
Pada waktu dipanggil itu Pak Bupati Penajam, disampaikan sama Pak Bupati Mamuju.
Bahwa alasannya itu dibeli katanya pulau itu.
Untuk dibantu masalah keluarganya dan juga bukan pulaunya yang katanya dibeli.
Iya, katanya tanahnya yang dibeli.
Tanahnya yang dibeli oleh Bupati Panajam Pasir begitu ya?
Oke, Pak Juara, tapi kabarnya ini dilakukan penyelidikan atas proses jual beli ini.
Informasi yang juga Anda dapat terkait dengan penyelidikan terakhir ini.
Seperti apa, Pak Juara?
Ini rasanya ini yang mengakui bahwa pulau saya ini belum anu saya ini.
Bahwa mengapa saya bilang tidak anunya ini masalah pulaunya ini.
Karena Supradit, saya periksa dengan Supraditnya itu.
Yang menyaksikan di dalam itu ada laut, laut semua.
Makanya saya kasih tahukan si penjual ini apa kekuatanmu sehingga kamu menjual pulau ini.
Dia bilang anunya nenekku.
Mana sekarang Supradimu?
Saya periksa Supradinya yang menyaksikan semua di dalam itu adalah laut.
Nah, makanya saya kasih tahukan.
Saya bilang ini pulau ini bukan hak milikmu.
Masih hak pakai.
Seandainya ada sertifikatnya, baru hak milikmu.
Tapi tidak ada sertifikatnya.
Makanya saya kasih tahu Kang.
Masa kamu tidak tahu aturannya ini?
Undang-undangnya ini Undang-Undang pasal 33 ayat 3.
Bumi dan air dikuasai oleh negara.
Berarti masih hak milik negara.
Ini bukan masalah milikmu ini.
Makanya saya kasih tahukan begitu.
Nah, di sinilah sudah apa namanya saya sampaikan bahwa ini selanjutnya nanti ini kan kamu juga akan diproses ini.
Dipanggil kamu dari kepolisian.
Ya, ternyata kemarin dulu dipanggil.
Anunya sekarang ini.
Pak Juara, ini betul ya ada rumor yang beredar kalau Pulau Malamber ini justru memang menjadi rebutan dari banyak kepala daerah di Kalimantan.
pak juara ini betul ya ada rumor yang beredar kalau pulau malamber ini justru memang menjadi rebutan dari banyak kepala daerah di kalimantan
dan juga sulawesi maksud saya
Dulu dulunya itu.
Dulunya itu rebutan.
Tapi ini kan masih boleh dikata ini masih hak anunya Sulbar karena semua yang penduduk yang ada di sana ini dari Sulbar semua, dari Sulawesi.
Tidak ada dari Kalimantan.
Jadi.
Makanya jadi pertanyaan besar kemudian ketika Bupati Penajam dari Kalimantan Timur mengaku bahwa ini adalah tanah milik keluarganya, begitu ya Pak Juara?
hal.
Betul, dia bilang, bukan itu masalah milik keluarganya, dia bilang saya bantu keluarga saya untuk apa namanya, ku beli ini anunya, lokasinya ini.
Soalnya dia butuh dengan uang.
Baik, Pak Juara, karena waktu yang terbatas kami harus mengakhiri perbincangan ini.
Terima kasih banyak untuk informasinya di CNN Indonesia Newsroom.